Halo, selamat malam. Pemecatan Brigjen Endar Priantoro bikin gaduh.
Meski dua kali Kapolri bersurat agar Endar tetap di KPK.
Namun KPK tetap menolak, tidak terima dicopot dari Direktur Penyelidikan.
Endar Priantoro pun melawan. Laporan dilayangkan kepada Dewan Pengawas.
Atas dugaan pelanggaran etik Ketua dan Sekjen KPK.
Aktivis anti korupsi juga melaporkan Firly Bahuri, Ketua KPK.
Atas dugaan kebocoran dokumen hasil penyelidikan ke Polda Metro Jaya.
Ada apa di balik gaduh pemecatan Endar Priantoro?
Apakah ini akan menjadi cicak versus buaya?
Jilid kedua. Gaduh pemecatan Endar Priantoro, hubungan KPK versus Polri memanas.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan mengupasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Di setiap institusi, kita harus tahu ya, di setiap institusi itu ada mekanismenya.
Ada aturan-aturan, SOP-nya ada semuanya. Jadi ikuti itu saja.
Dan kita harapkan jangan sampai mutasi atau perpindahan itu membuat kegaduhan.
Semuanya ada aturannya kok, dilihat aja di mekanisme aturannya seperti apa.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Menyaksikan Political Show dan sekarang kita masuk ke segmen Politicalpedia.
Lembaga Survei Indonesia atau LSI telah merilis hasil risetnya terkait tingkat kepercayaan publik terhadap lembaga negara.
Di antaranya menyoroti peran lembaga negara dalam hal penegakan hukum maupun dalam soal pemberantasan korupsi.
Dan kita lihat bersama hasil survei dari LSI yang paling baru.
Apakah ada penurunan tingkat kepercayaan publik terhadap KPK dan juga Polri?
Kita lihat bersama, ini adalah hasil Lembaga Survei Indonesia.
tanggal tiga puluh satu maret tahun dua ribu dua puluh satu
Sampai 4 April 2023 survei dilakukan melalui telepon.
Oke. Ini ada slide berikutnya, trennya. Kita lihat trennya, bagaimana tren kepercayaan publik terhadap lembaga KPK dan juga Polri.
Yang warna merah adalah KPK, yang Polri warnanya kuning. Kita lihat di bulan Mei 2022 ini.
Jadi kalau kita lihat tren kepercayaan publik terhadap KPK ini naik.
Turun ya, cukup drastis sebetulnya naik turunnya.
Kemudian.
Oke, kemudian naik lagi di April.
Ini adalah kepercayaan publik terhadap lembaga dalam pemberantasan korupsi. Masih surveinya LSI.
Kejaksaan Agung agak mengejar KPK sedikit.
Jadi posisi pertama tetap masih KPK yang dipercaya publik dalam hal pemberantasan korupsi.
Posisi kedua Kejaksaan Agung, posisi ketiga baru Polri.
Oke, kita lihat selanjutnya bagaimana dengan pelanggaran yang dilakukan oleh Ketua KPK Firly.
Jadi ternyata Ketua KPK Firly Bahuri dari mulai
Dulu dipilih pada tahun 2019 sampai sekarang ini 2023 banyak sekali sejumlah pelanggaran etik yang diduga dilakukan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Kita lihat yang sudah di-recap oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Deret pelanggaran etik Ketua KPK Firly Bahuri tahun 2018.
Bertemu pihak berperkara mantan Gubernur NTB Muhammad Zainul Majdi atau Tuan Guru Bajang.
Dan mantan Wakil Ketua BPK Bahrullah Akbar.
Tahun 2020 ini Firly diduga mendapatkan gratifikasi sewa helikopter mewah untuk perjalanan ziarah ke makam orang tuanya dari Palembang ke Baturaja, Sumatera Selatan. Ya.
Selanjutnya, apakah ada lagi pelanggaran etik yang diduga dilakukan oleh Ketua KPK Firly Bahuri?
Pernah meminta berita acara pemeriksaan ataupun BAP Wali Kota Tanjung Balai M. Syahrial yang menyeret nama Wakil Ketua KPK.
Ataupun mantan Wakil Ketua KPK saat itu Lili Pintaulisi.
Siregar. Ada juga sebanyak 75 pegawai KPK mengadukan Firli Bahuri terkait pelaksanaan TWK ataupun tes wawasan kebangsaan dalam rangka alih status menjadi aparatur sipil negara.
Selanjutnya ada lagi?
Tahun 2022 memberikan penghargaan kepada istrinya terkait himne dan mars KPK yang diciptakan oleh istrinya yakni Ardina Savitri.
Yang kedua.
Temu pihak berperkara Gubernur Nonaktif Papua Lukas Enembe yang merupakan tersangka kasus dugaan suap dan gratifikasi di Papua.
Ini juga yang menyebabkan hubungan antara Ketua KPK Firly Bahuri dengan Wakil Ketua KPK Nawawi Pomolango agak sedikit memanas.
Karena Firly disebut sebagai one man show pada saat itu.
Tahun 2023 kita lihat deret pelanggaran dugaan etik Firly Bahuri.
Memberhentikan dengan hormat Direktur Penyelidikan Brigjen Endar Priantoro.
Kemudian yang kedua diduga terlibat dalam kebocoran data hasil penyelidikan kasus korupsi di Kementerian ESDM.
Ini sampai dilaporkan ke Polda Metro Jaya oleh Koordinator Maki Boyamin Saiman.
Dan beberapa aktivis anti korupsi serta mantan pimpinan KPK juga akan melaporkan Firly Bahuri, Ketua KPK, ke Polda Metro Jaya.
Untuk tindak pidana membocorkan data hasil penyelidikan kasus korupsi di Kementerian SDM.
Dan yang ketiga, bertemu dengan pemimpin BPK.
Atau pimpinan BPK untuk menaikkan status penyidikan kasus Formula E Jakarta.
Atau meminta BPK membuat audit investigasi terhadap penyelenggaraan Formula E.
Itu tadi sederet dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Tapi sebetulnya poinnya bukan itu.
Poinnya adalah saat ini hubungan antara KPK dan juga Polri.
Begitu ya, dikabarkan sedang tidak baik-baik saja.
Karena ada tarik menarik status kepegawaian dari Brigjen Endar Priantoro.
Ini sampai membuat Kapolri harus mengirim surat dua kali.
Untuk memperpanjang penugasan dari Brigjen Endar Priantoro.
Sebagai Direktur Penyelidikan KPK.
Sementara itu 5 pimpinan KPK mengklaim mereka sudah mengembalikan Brigjen Endar.
Apakah ini akan berdampak lebih besar lagi?
Apa sebetulnya motif dibalik tarik menarik status kepegawaian dari Brigjen Endar?
Apakah ada kaitannya dengan motif politik kasus Formula E?
Kita akan membahasnya bersama dengan para narasumber saya yang ada di studio.
Malam hari ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Meski dua kali Kapolri bersurat agar Endar tetap di KPK.
Namun pimpinan KPK tetap menolak.
Tidak terima dicopot dari Direktur Penyelidikan.
Endar Priantoro pun melawan.
Laporan dilayangkan kepada Dewan Pengawas atas dugaan pelanggaran etik.
Ketua dan Sekjen KPK.
Aktivis anti korupsi juga melaporkan Ketua KPK Firly Bahuri.
Atas dugaan kebocoran dokumen hasil penyelidikan ke Polda Metro Jaya.
Di balik gaduh pemecatan Endar?
Apakah ini akan menjadi?
Cicak versus buaya jilid kesekian.
Malam ini kita akan membahasnya bersama dengan narasumber saya yang hebat-hebat di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung kanan.
Ada Ali Muhtar Ngabalin Nasution.
Assalamualaikum.
Tenaga ahli utama KSP.
Saya harus komplit karena baru ditabalkan.
7 tahun lalu ditabalkan.
Tahun lalu.
Ali Muhtar Ngabalin Nasution. Oke.
Bukan opa ya.
Ketua Harian Kompolnas Irjen Purnawirawan Benny Mamoto.
Selamat malam, Pak Beni.
Ada guru besar.
Ilmu Politik dan Keamanan Unpad.
Sekaligus mantan penasihat ahli Kapolri ya.
sudah gak jadi penasihat ali kapolri ya prof
Oke, katanya gitu.
Saud Situmorang.
selamat malam pak saud
Salam anti korupsi gitu dong.
Salam anti korupsi.
Ada pakar hukum tata negara.
Sekaligus mantan Wamenkumham.
Profesor Denny Indrayana.
Selamat malam Prof Denny.
Dan juga bergabung secara virtual seperti biasanya Political Show selalu.
Undang teman-teman mahasiswa untuk ikut serta dalam diskusi kita pada malam hari ini.
Bisa bertanya, mengkritik, melontarkan pernyataan.
Silakan saja malam ini bergabung secara virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas Udayana, Bali.
Teman-teman, terima kasih di Bali.
Sudah malam sekali.
Tapi teman-teman tetap bertahan untuk mengikuti diskusi kita pada malam hari ini.
Karena nasib pemberantasan korupsi saat ini sedang di ujung tanduk.
Kalau kata Pak Saud sebagai mantan pimpinan.
Saya mau ke.
Pak Saud dulu.
Pak Saud, Anda bersama dengan mantan pimpinan KPK yang lain.
Dan juga beberapa aktivis anti korupsi termasuk Bang Denny ya.
Melaporkan Ketua KPK Pak Firly Bahuri ke Dewan Pengawas KPK.
Terkait dengan pelanggaran kode etik soal pencopotannya Pak Endar Priantoro.
Sebagai Direktur Penyelidikan KPK.
Apakah kemudian dilihat oleh Anda dan juga teman-teman ada aturan yang memang dilanggar ya?
Jadi setelah Undang-Undang 19.

Mereka mengeluarkan tiga perdewas.
Peraturan Dewan Pengawas.
Pertama 01 itu mengenai nilai.
Jadi nilainya itu mereka menyebutnya.
Pertama itu integritas, sinergi, keadilan, kepemimpinan, dan profesionalisme.
Kalau dulu waktu saya masih di sana nilainya itu RI KPK.
Itu R dibuang.
Diganti dengan integriti.
Diganti dengan keadilan.
Jadi religiusnya nggak ada?
Itu saya nggak tahu.
Nanti kita bisa debat lagi lah.
Kalau yang sekarang?
Yang sekarang itu ya itu tadi integritas.
Nah, sekarang kalau dijabarkan tiga peraturan tadi itu isinya membahas ini aja.
Apakah ada dilanggar ini mulai dari integriti, sinergi, kepemimpinan, keadilan, profesionalisme?
Ada yang dia langgar nggak?
Jadi Perdewas 01 itu mengenai lini-lininya.
Perdewas 02 itu mengenai jabaran dari nilai-nilai itu yang dilanggar dan kewajibannya.
Jadi itu ada kewajiban dan larangan.
Sesuai dengan yang tadi itu, integrity.
Baru yang ke Perdewas 03-nya adalah bagaimana mereka melaksanakan kalau ada terjadi masalah.
Tiga hal ini sebenarnya kalau kita kembali sekarang mau nanya yang mana, kasus yang mana?
Ini yang soal pencopotannya Brigjen Endar Priantoro.
Baru nanti saya baru masuk ke soal pembocoran dokumen.
Nah, kalau kita lihat, kalau dibaca dan kita dekati dengan poin-poin integriti, berintegritas nggak seperti itu?
Kalau didekati dengan poin-poin sinergitas, bersinergi nggak Polri dengan KPK seperti itu?
Kalau dibicarakan keadilan, adil nggak seperti itu?
Kalau kita bicara kepemimpinan, benar nggak kepemimpinan kayak begitu?
Dan kalau kita bicara yang paling keadilan tadi, adil nggak seperti itu?
Itu semua poin-poin itu kita sampaikan di dalam laporan kita yang ada dugaan pelanggaran etik itu.
Nah, itu semuanya kita sebutkan di situ.
Jadi dari peraturan Dewas yang tadi Anda sebutkan, itu pencopotan Brigjen Endar Priantoro tidak memenuhi ya?
Yang dilanggar semua itu mulai dari itu berintegritas nggak kayak begitu mengembalikan orang?
Artinya yang dilakukan oleh pimpinan KPK itu melanggar aturan-aturan itu.
Dan kita minta Dewas menguji itu.
Tapi sebetulnya pertanyaannya kenapa kemudian Anda dan juga teman-teman pimpinan KPK yang lain bersama dengan penggiat anti korupsi ini segitunya?
Membela Brigjen Endar Priantoro.
Apakah kemudian ini seperti mengulang kejadian?
Seperti TW.

tidak ada apa apa untuk dilakukan dengan ender
tes wawasan kebangsaan
Siapa pun yang seperti itu kita akan bela.

Saya nggak ngerti, nggak kenal Endar.
Profesor nggak akan.
tidak ada apa apa untuk dilakukan dengan ender
Ini kita bicara, tahu nggak, di dalam keputusannya nanti, apakah mereka itu kena pelanggaran berat, pelanggaran ringan, sedang dan ringan, itu diukur dari tiga hal.
Yang dilakukan yang bersangkutan ini dalam kaitan integriti, sinergi, dan seterusnya itu dibagi atas tiga hal.
Pertama, kerugian yang dilakukannya itu akibat pelanggaran itu kerugiannya terhadap organisasi, kerugiannya terhadap KPK, dan kerugiannya terhadap negara.
Jadi kalau kerugian tenaga negara nanti dia itu dikategorikan sebagai sanksi berat.
Jadi ini nggak ada urusan sama pribadi, ini kita bicara negara.
Nothing personal ya.
Ya, kita mendekatinya pakai isu pisau analisis dari tiga perdewas yang mereka bikin saja.
artinya kalau misalnya ini berarti
Sosoknya ataupun personnya bukan Brigjen Endar Priantoro, Anda dan juga teman-teman yang lain juga tetap akan melaporkan.
Iya dong, itu integriti nggak berubah kok itu.
Oke. Pada saat Anda dulu menjadi pimpinan KPK bersama dengan teman-teman yang lain, pernah nggak sih ada kejadian seperti ini, pemecatan secara sepihak, pencopotan secara sepihak yang dilakukan oleh pimpinan?
Ya, peraturannya itu kan selalu dia 5 tahun, diperpanjang lagi, 4 tahun, 4 tahun, diperpanjang lagi 4 tahun, diperpanjang lagi 2 tahun.
Dan itu ada TikTok, ada dialog.
ya dari masyarakat
Dari manakah orang
Misalnya nih Anda dulu membutuhkan SDM dari BPK.
Dari BPKP, dari Polri itu selalu ada.
Dan selalu di SDM itu udah ada apa namanya, udah ada peringatan di situ tanggal sekian dia akan habis, kemudian SDM mengajukan ke pimpinan, pimpinan akan menilai kita lanjutin atau tidak, ditanya ke yang bersangkutan, sambil kemudian juga pengawas internal bekerja.
Ini kan tadi diakui juga salah satu dewas dia nggak ada masalah kan?
Kan disebutnya bahwa nggak ada masalah, terus kemudian dikembalikan gitu. Jadi.
Kalau pertanyaannya tadi, adakah pernah terjadi? Ya, kalau dikembalikan karena kasus ada.
Dikembalikan karena kita anggap dia memang bisa mengembalikan, ada satu deputi dikembalikan ke satu lembaga, dia berkembang di tempatnya.
Itu ada TikTok juga dan saya resmi mengantar orang itu.
jadi ada dialog di situ ya
Dengan pimpinan lembaga itu ya ketemu bahwa orang ini dikembalikan bukan karena ada apa gitu.
Penghormatan kita terhadap orang sekian tahun bekerja di KPK itu kita antar resmi. Pimpinan mengantar orang itu, ini Pak, kita terima kasih kepada Bapak.
Dia udah kembali, selanjutnya mengembangkan karirnya di tempat Bapak.
Jadi tidak pernah kejadian dulu-dulu mengembalikan SDM ke institusi asal karena perbedaan pendapat antara pimpinan KPK dengan yang bersangkutan dengan SDM itu.
Belum pernah ada?
Karena prosesnya sudah jalan memang.
Jadi dinilai key performance indicator seorang itu apa.
Ini kan key performance indicatorsnya bagus, bagus yang bersangkutan.
Jadi nggak ada masalah yang sangat prinsip sebenarnya.
Saya mau ke Prof Denny.
Kalau Anda lihat apakah memang ada aturan yang dilanggar? Makanya Anda sepakat melaporkan Ketua KPK Pak Firly Bahuri ke Dewan Pengawas bersama dengan teman-teman mantan pimpinan yang lain.
Begini ya, kalau kita melihat kasus yang terkait dengan Ketua KPK, Firly Bahuri, maka ini bukan hanya satu potongan terkait dengan Endar.
Sama dengan dikatakan beliau tadi, Pak Saud.
Ini kan bukan hanya persoalan pribadi.
Ini persoalan institusi.
Jadi kalau malam ini kita hanya membicarakan tentang pengembalian Endar saja, bukan itu poinnya.
Poinnya adalah secara ketatanegaraan kami, saya paling tidak, melihat ada upaya yang sangat sistematis untuk melumpuhkan, bahkan membunuh KPK.
Ini siapa yang melakukan ini?
Kita lihat ya secara tata negara ya.
Secara eksternal itu bisa dilihat dari perubahan undang-undang KPK.
Jadi ada proses legislasi Undang-Undang 19 yang kemudian merubah dan mengambil prinsip dasar independent agency.
Lembaga yang independen yang dimiliki oleh KPK berdasarkan undang-undang yang lama.
Ini adalah bentuk intervensi secara institusional melalui perubahan undang-undang kepada KPK.
Yang merubah secara dramatis dari independent agency menjadi executive agency.
ini adalah bentuk intervensi secara institusional melalui perubahan undang undang

Itu menjadi rujukan oleh banyak negara pada saat sebelum ini.
Karena salah satu prinsip independensi itu kalau kita mau lihat secara eksternal.
Secara internal, seandainya pun independensi KPK itu dihilangkan, masih ada harapan bernapas bagi KPK jika ada integritas personalnya.
Nah, problemnya adalah.
Intervensi eksternal melalui perubahan undang-undang KPK itu dilengkapi dengan lemahnya integritas-integritas yang kemudian duduk di situ.
Paling tidak dengan segala hormat, seleksi pimpinan KPK yang terakhir menghadirkan orang-orang yang bermasalah.
Dengan segala hormat kepada Pak Firly, bukankah ada surat pimpinan KPK kepada DPR yang dengan resmi secara kelembagaan?
Memberitahu bahwa ada hasil pemeriksaan dan beliau sudah dijatuhkan sanksi.
Meskipun tidak dieksekusi karena sudah terlanjur dikembalikan.
Sanksi berat karena bertemu dengan pihak yang berperkara.
Sudah diproses itu.
Kemarin pada saat KB melakukan aksi, Pak Budi Santoso dengan sangat rapih kronologis memberitahukan bahwa ini adalah orang yang bermasalah.
Dan kemudian tadi banyak sekali.
Isu-isu yang terkait dengan persoalan etika.
Bukan hanya persoalan etika, ada persoalan pidana di sana.
Itu pidana karena bertemu dengan pihak-pihak yang berperkara.
Dugaan pidana karena membocorkan dokumen yang rahasia.
Dugaan pidana karena menghadangi penyidikan.
Jadi ini persoalan yang sangat mendasar.
Dua intervensi ini, eksternal, terutama melalui perubahan Undang-Undang KPK, Undang-Undang.
Dengan kemudian ya tes wawasan kebangsaan itu kan sebenarnya menghilangkan orang-orang yang selama ini menjadi pilar-pilar di KPK.
Integritas integritas di KPK.
Ditambah kemudian pimpinan yang bermasalah, maka menurut saya upaya melemahkan KPK secara sistematis itu hampir paripurna.
Jadi kalau sekarang ada persoalan dengan misalnya kasus terkait dengan SDM.
Ketika independensinya hilang dan integritas personalnya juga bermasalah.
Independensi hilang dan integritas personalnya bermasalah.
Ini apakah kemudian berujung pada pelanggaran aturan?
Menyingkirkan orang orang yang berbeda pendapat dengan orang orang bermasalah tadi.
Menjadi pimpinan KPK, itu maksudnya?
Kalau kemudian ada persoalan persoalan di lapangan tentang penanganan perkara.
Bagaimana kemudian persoalan di SDM.
Apakah ada betul dugaan pembocoran rahasia?
Bagaimana dengan kasus A, B, C, D yang terkait dengan elit politik partai ini?
Atau calon kandidat yang itu.
Maksudnya Formula E yang terkait dengan Anies Baswedan langsung saja.
Itu publik udah pada tahu, Pak Denny.
Jadi kalau kita melihat KPK sekarang yang dulunya independen.
Dan sekarang secara resmi menjadi eksekutif agency di bawah presiden.
Padahal dengan segala hormat Pak Ngabalin.
Undang-undang itu dibuat, diubah.
Oleh presiden dan DPR.
Maka saya pada saat mendengar keterangan Pak Jokowi misalnya.
Ini perubahan undang-undang KPK itu inisiatif DPR.
Dengan segala hormat menurut saya itu tidak tepat.
Karena undang-undang dasar kita mengatakan.
DPR dan presiden itu menyetujui bersama undang undang.
Maka tidak bisa presiden mengatakan ini perubahan adalah inisiatif DPR.
Karena presiden itu dibandingkan presiden Amerika Serikat sekalipun.
Kalau Presiden Amerika Serikat punya hak veto.
Kalau Presiden Indonesia itu lebih kuat dari hak veto.
Kalau tidak setuju, undang-undang tidak bisa dirubah.
Itu undang-undangnya sudah ada, jadi kita nggak bisa mengubah itu.
Tadi kan Mbak Rifana nanya, ini tanggung jawab siapa?
Maka perubahan undang undang KPK itu yang merupakan lembaga legislator.
Menurut undang undang dasar kita adalah presiden, DPR, dan DPD.
Presiden tidak bisa bilang ini inisiatif DPR.
Ini soalnya undang-undangnya sudah disahkan ya, sudah dipakai.
Jadi kita sulit lagi untuk mundur ke belakang.
Tapi saya terima dengan argumentasi ataupun narasinya Prof Denny tadi.
Tapi Anda dan juga Pak Saud bersama dengan teman-teman yang lain.
Kan bertemu dengan Dewas ya, dengan Dewan Pengawas KPK.
Dalam pelaporan soal pelanggaran kode etik ya Pak Firly.
Pada saat itu Dewas bilang apa?
Apakah mereka akan bisa bersikap tegas karena sudah terlalu banyak ini.
Pelanggaran kode etik yang diduga dilakukan oleh Ketua KPK?
Ya, kami bertemu dengan Pak Tumpak.
Dan di situ terjadi dialog ya.
Satu, secara resmi kami serahkan laporan.
Yang ditandatangani 56 orang kalau tidak salah.
Betul. Ada termasuk Pak Busro yang waktu itu tidak hadir.
Pribadi dan organisasi.
Organisasi dan pribadi-pribadi.
Kemudian Pak Tumpak menerima secara resmi dan terjadi dialog.
Salah satu yang kemudian mengemuka adalah bahwa Pak Tumpak mengatakan.
Ini minta izin ini karena ini dialog yang sebenarnya secara garis besar saja.
Ada keterbatasan di Undang-Undang 19.
Yang memberikan tugas berderet tapi tidak memberikan wewenang.
Pakai kata krusial, ada yang krusial.
Betul, tidak ada wewenang lah intinya.
Tugas itu banyak, tapi kok tidak ada wewenang.
Sehingga secara singkat Pak Tombak mengatakan.
Dengan kewenangan yang hampir tidak ada yang beliau protes juga.
Oke, sulit untuk menindak tegas.
Nah, kami mengatakan.
Dari beberapa, ada para Abraham, ada Mas Bambang, ada beliau, ada beberapa yang lain.
Coba di tengah keterbatasan itu.
Lakukan inovasi yang tidak melanggar undang-undang.
Misalnya, libatkan publik.
Dalam proses itu, meskipun itu tertutup.
Ada ruang-ruang misalnya untuk melaporkan dalam tanda kutip prosesnya kepada publik.
Public involvement-nya ditingkatkan. Satu.
Yang kedua, kita juga melihat Pak Tumpak.
Dengan segala hormat.
Kalau memang Undang-Undang 19 yang sudah kita identifikasi.
Justru memang melemahkan KPK.
Ini menggunakan Pak Tumpak sebagai etalase.
Mungkin perlu dipertimbangkan.
Untuk mengundurkan diri.
Oke, Anda dan teman-teman menyarankan itu ya?
Saya yang justru mengatakan itu, Pak.
Saya bilang Pak Tumpak dengan segala hormat.
Kami percaya dengan integritas Bapak.
Tapi kalau Bapak merasa tidak punya kewenangan.
Di tengah undang-undang yang Bapak lihat memang tidak memberi kewenangan.
Mungkin perlu dipertimbangkan.
Untuk tidak menjadi etalase.
Dan mengundurkan diri.
Oke, tapi kabarnya Pak Saud sempat protes.
Ke Dewan Pengawas.
Harusnya bisa bertindak lebih tegas lagi.
Ya dalam menangani kasus-kasus pelanggaran kode etik.
Termasuk Pak Firly ini.
Karena memang di.
Itu yang selalu saya bilang ke beberapa media.
Mereka tidak memahami aturan yang mereka buat sendiri.
Karena di aturan mereka buat sendiri tadi itu.
Ada sanksi ringan, berat, sedang.
Sanksi berat itu kalau merugikan negara.
Terus kemudian hukuman apanya adalah.
Kalau disanksi berat.
Sanksinya terdiri atas.
Kalau terdiri atas ada satu dua.
Nggak boleh satu dong, harus dua-duanya kan.
Karena kata-katanya terdiri atas.
Kedua, diminta untuk mundurkan diri.
Jadi sebenarnya mereka punya power untuk.
Kalau mereka memang punya political will ya.
Untuk memberikan sanksi berat.
Mereka bisa mengambil keputusan itu tadi.
Memberikan sanksi berat.
Itu yang diberikan kepada Ibu Lili?
Tapi kan poin kedua nggak.
Poin kedua tidak.
Ini sebetulnya dalam kasus Pak Firly bisa ya?
Kalau memang punya political will.
Dewan Pengawas.
Semua itu sudah dilanggar.
Yang disebut sebagai mulai integriti, sinergitas, profesionalisme.
Sinergi ngehargain Kapolri nggak kayak begini?
Ada kata sinergi loh.
Coba kita jabarkan kata sinergi itu.
Nggak ada sinergi ya.
Nanti saya mau tanya kepada Bang Ali.
Sebagai perwakilan dari istana.
Karena Dewan Pengawas kan berada di bawah langsung.
Tapi tunggu dulu.
Bang Ali. Saya mau ke Pak Beni dulu.
Pak Beni, ini KPK, Kapolri sampai dua kali mengirimkan surat.
Kepada KPK untuk memperpanjang masa penugasannya Brigjen Endar Priantoro.
Kenapa kemudian Kapolri sampai harus dua kali begitu ya mengirim surat?
Apa istimewanya sih sebetulnya seorang Brigjen Endar Priantoro sampai harus diperpanjang?
Karena kalau menurut Kapolri.
Kalau kami tarik dua-duanya.
Karena Pak Karyoto kan sudah ditarik ya.
Metro.
Itu akan memperlemah KPK.
Kalau Pak Endar juga kami tarik.
Itu memang alasan yang logis ya, Pak Beni?
Ya, tentunya kita mulai dulu bahwa.
Polri dan KPK itu sejajar ya.
Bukan salah satu di bawahnya.
Masing-masing punya kebijakan sendiri.
Kemudian masing-masing ada SOP internal.
Kemudian dalam konteks kerjasama.
Pasti ada MOU.
MOU khususnya yang
Mengatur masalah penugasan dan pengembalian.
Nah, dalam konteks ini.
Sebelum sebelumnya kan sudah berjalan.
Artinya sudah berjalan.
Tidak ada masalah ketika seseorang selesai penugasan.
Dan tenggang waktu pemulangan.
Itu diperlukan sampai batas habisnya penugasan.
Perlu rekrutmen baru.
Sehingga tidak ada PLT.
Seleksi, asesmen, kemudian ditunjuk.
Dalam konteks ini saya melihat komunikasi ya.
Yang khususnya unsur yang di bawahnya.
Ketua KPK sibuk.
Unsur pelaksana inilah yang harus berkomunikasi secara intens.
Sebagai contoh kami dari Kompolnas.
Beberapa yang di Kompolnas dari Polri.
Dengan kriteria ini.
Itu melalui pembahasan.
Ada dialog dulu ya.
Ada dialog dulu baru nanti surat keluar.
Karena secara administratif kami ada di Polhukam.
Maka prosesnya nanti lewat Polhukam.
Demikian juga ketika selesai penugasan.
Perlu diperpanjang atau tidak.
Ketika diputuskan secara kolektif kolegial.
Tentunya ada pertimbangan tertentu.
Yang dilakukan oleh internal.
Internal KPK.
Oleh sebab itu menurut saya.
Pak Kapolri sudah menyampaikan.
Karena sudah terlanjur ada aduan.
Di Dewas oleh Endar.
Kita tunggu nanti hasilnya apa.
Barulah proses nanti akan ditindaklanjuti.
Tapi kan ini sebelum KPK menghentikan.
Ataupun mengembalikan Pak Endar.
Sudah ada surat dari Kapolri untuk memperpanjang.
Penugasannya Pak Endar di KPK.
Tapi suratnya itu malah dibalas.
Mengembalikan Pak Endar.
Ini kan berarti ada keinginan dari pimpinan KPK.
Untuk tidak memperpanjang Pak Endar.
Meskipun dari Polri sudah ingin memperpanjang.
Ini yang di mana yang tidak?
Bahkan surat dari KPK kalau tidak salah.
Merekomendasikan untuk promosi.
Bukan demosi atau bukan dengan catatan begitu.
Nah ini ya saya sempat dengar sih.
Karena slot di Polri ini sudah penuh untuk promosi itu.
Maka ditunda dulu.
Nah, ini detailnya bagaimana tentunya kami tidak mengikuti.
Tapi setidaknya menurut kami.
Kita tunggu nanti hasil dewas.
Barulah nanti ditindaklanjuti.
Tapi sebetulnya ini wajar tidak sih terjadi?
Tarik menarik seperti ini, Pak Beni?
Pernah nggak terjadi sebelumnya antara Polri
Dengan lembaga lain mungkin.
Saya pernah ditugaskan di BNN.
Pernah jadi ajudan.
Jadi pernah jadi ajudan ya Pak? Siap.
Bukannya dipulangin, malah diperpanjang terus.
Sampai kitanya sendiri yang.
Aduh, sampai kapan ini saya di sini?
Ya udah, itu aja.
Ini sangat multitafsir ya.
Saya mau ke Pak Muradi sebagai mantan penasehat ahli Kapolri ya.
Anda melihat apakah kemudian langkah yang dilakukan ini
Memang sudah sesuai aturan atau justru sebaliknya?
Kalau gini, kalau saya simpel sebenarnya.
Jadi dari problem dari sedikit sengketa antara apa.
KPK Polri kan. Ini kan soal status tarik menarik kepegawaian, soal tarik menarik status kepegawaian.
Kalau saya simpel saja.
Begitu dikembalikan, kan di Polri itu ada hampir mungkin sekitar 80-an bintang.
Jadi kalaupun kemudian harus kemudian di switch.
Saya kira nggak ada masalah.
Apalagi kemudian kapasitas dari.
Apa namanya, bintang satu dan seterusnya kan dia sudah promosi dan sebagainya.
Artinya harusnya kemudian tidak bermasalah.
Betul yang sampai Pak Benny tadi.
Bahwa ini sebenarnya masalah komunikasi aja.
Bahasanya pertama yang agak bingung buat saya adalah.
Pak Firly juga Polri.
Kapolri kan dua-duanya satu rumah nih.
Harusnya lebih mudah komunikasi ketimbang sebelumnya.
Konflik sebelumnya kan karena rumahnya beda.
Sekarang satu rumah yang sama.
Nah, memang pada akhirnya ada tiga apa.
Dugaan kemudian kenapa terjadi komunikasi yang tidak cukup baik.
Pertama memang ini bicara soal letting angkatan ya.
Tapi tadi Pak Benny setara ya Pak Ben.
Tapi problemnya adalah ada ego mungkin senioritas.
Itu juga ada mungkin.
Yang kedua adalah memang dari awal prosesnya.
Banyak spekulasi yang muncul.
Saya sama seperti kemudian protes juga ke teman teman di internal ya.
Internal mana nih?
Internal Polri dong.
Saya nggak bicara kita KPK, saya nggak kenal.
Kenal Bang Saud aja hari ini kan.
Jadi kalau Polri saya bilang.
Saya agak tidak terlalu nyaman misalnya.
Saya hampir 20 tahun lebih ya.
Tahun lebih saya mengkaji soal studi keamanan.
Ini ada satu di mana kemudian.
Orang yang nggak pernah jadi Kapolda.
Itu langsung jadi Kapolda di Metro Jaya.
Oke, ini maksudnya Pak Karyoto.
Buat saya itu bermasalah.
Artinya apa sebenarnya kalau begitu ceritanya?
Kenapa Endar juga nggak dipromosikan?
Kan simpel, artinya memang dua kali jadi Wakapolda.
Jadi deputi, baru kemudian sekarang langsung jadi Kapolda Metro.
Buat saya itu menarik, kenapa?
Karena kalau misalnya kita bicara soal tipe.
Kapolda Metro itu tipe A1 yang memang sudah harusnya bintang 3.
Itu poin pertama ya.
Jadi poin kedua.
Tadi yang ketiga yang saya kira juga penting adalah.
Ini kan ada penggosoknya nih.
Saya bukan mengatakan Bang Deddy bukan.
Penggosok yang kemudian sebenarnya simple diselesaikan berdua bicara.
Kemudian terjadi kesepakatan.
Tapi ini terlanjur kemudian blow up.
Kemudian posisinya malah ke mana-mana kan.
Misalnya tadi soal menutup akses, ambil kunci akses dan segala macam.
Buat saya itu adalah satu di mana publik merasa ini ada satu apa namanya kearoganan.
Sumbatan komunikasi ini antara siapa? Antara pimpinan.
Antara pimpinan Polri dengan KPK.
Artinya dengan antara Pak Firly dengan.
Jadi memang ada sumbatan komunikasi, Anda melihatnya begitu?
Sesimpel itu sebenarnya.
Karena apa? Karena ini satu rumah yang sama.
Itu tinggal kemudian colek satu misalnya katakanlah.
Betapapun misalnya Pak Sigit itu adalah bintang 4 Kapolri.
Tapi beliau adalah junior dari Pak Firly.
Ada etika yang kemudian memang tidak harus kemudian bersifat apa namanya kepangkatan.
Di mana posisi mungkin bisa kemudian datang baik-baik.
Dan disuruh ada apa sih kira-kira?
Meskipun mungkin yang dilakukan oleh seniornya itu melanggar aturan.
Jadi harus duduk bersama begitu?
Kalau aturan itu kan diskusi tadi panjang.
Mau etika atau mau organisasi.
Kalau organisasi saya baca undang-undangnya, saya baca perwas segala macam.
Nggak ada yang dilanggar?
Kalau saya misalnya saya dititipkan sama orang, saya nggak sudah cukup saya pakai, saya kembalikan.
Tinggal ada yang lain nggak?
Saya minta yang lain deh kalau ada kan begitu.
Artinya memang kalau memang itu deputi itu jatahnya.
Jatahnya anggota Polri, minta orang lain aja.
Ada 80 lebih kok.
Bintang satu yang kualitasnya mungkin jauh lebih baik dibanding Endar gitu.
Oke, itu kan tadi dijelaskan oleh Pak Denny bahwa kalau misalnya itu diganti kan harus melewati proses dulu.
Nanti ada PLT dulu.
Kan sudah ada PLTU.
Iya, PLT-nya kan tapi bukan dari Polri.
Ya nggak apa-apa kan sementara sampai kemudian nanti definitif.
Kenapa juga jadi rumit gitu?
Sebenarnya ini tadi yang dia bilang dari awal.
Ini rumah yang sama, adik kakak.
Kenapa juga jadi masalah?
Jauh sebelum itu masalah cicak buaya satu sampai berjilid-jilid itu problemnya nggak satu rumah.
Ini satu rumah di mana posisinya kemudian tinggal ngobrol.
Jangan by phone, datang baik-baik lah.
Jadi Anda melihat tidak ada aturan yang dilanggar oleh pimpinan KPK?
Kalau etika mungkin tadi saya sepakat Bang Saud.
Tapi kalau aturan saya lihat kalau saya sudah tidak cukup apa, sudah tidak mau pakai, kan saya kembalikan.
Saya minta yang lain ada nggak?
Kalau nggak ada, oke, ada berapa bulan?
3 bulan untuk kemudian PLT dan sebagainya.
Soal aturan kita ingin dengar.
Dari Presiden Jokowi sudah mengeluarkan statement soal gaduh ataupun ribut-ribut pencopotan Brigjen Endar ini.
Apakah memang ada aturan yang dilanggar?
Bagaimana sebenarnya tanggapan istana?
Kita akan dengar bersama.
Di setiap institusi, kita harus tahu ya, di setiap institusi itu ada mekanismenya.
Ada aturan-aturan SOP-nya ada semuanya.
Dan kita harapkan jangan sampai.
Mutasi atau perpindahan itu membuat kegaduhan.
Semuanya ada aturannya kok.
Dilihat aja di mekanisme aturannya seperti apa.
Semua ada aturannya.
Ikuti saja aturannya.
Bang Ali, ini maksudnya apa sih Presiden Jokowi?
Berapa menit ini saya dikasih waktu? Oke, silakan.
Bang Ali Muhtar Ngabalin Nasution.
Pertama begini.
Yang pertama begini.
Ada Undang-Undang 19 yang luar biasa kita sudah bahas cukup panjang lebar dengan berbagai macam tanggapan.
Rasa hormat saya kepada Profesor Denny, kemudian Ito, Pak Saud, dan aku Nasution jadi coach apa itu.
Kemudian Profesor dan Bang Benny.
Karena itu menurut saya, ini kan sekarang KPK diharapkan dengan adanya revisi undang-undang itu.
Kita punya semangat dan tanggung jawab yang sama terhadap bagaimana melawan korupsi yang kita sebut sebagai extraordinary crime.
Ini penjahat-penjahat yang ada di republik ini.
KPK diberikan kepercayaan oleh negara.
Undang-undang itu kemudian dibuat, direvisi DPR dan pemerintah.
DPR dan pemerintah.
Karena banyak yang punya keterkaitan di situ dibahas.
Nah, ketika proses ini berjalan, maka ada dua hal.
Nanti kalau kita membicarakan tentang masalah Brigadir Jenderal Endar atau dengan tadi yang Nana sebutkan dengan beberapa apa itu deret pelanggaran.
Nanti pada.
Kebocoran surat baru Nana menggunakan kata dugaan.
Tadi ada deretan pelanggaran.
Saya mau bilang supaya kita membiasakan diri supaya jangan menzalimi orang, menghakimi orang tanpa kita pernah adili.
Kenapa? Dia punya anak, dia punya istri, dia punya keluarga yang banyak.
Sementara media itu membuat framing yang luar biasa.
Ini apa nih?
Yang suar Firly dong.
Tidak ada lagi maksud-maksud yang mana.
Dilaporkan kepada Dewan Pengawas itu kita.
Siapa institusi yang bisa menjelaskan bahwa ini orang salah dan ini orang tidak salah?
Sudah pernahkah terbukti?
Sudah pernahkah terlihat?
Kan tidak ada.
Makanya tadi saya sebut.
Nanti Nana sebut dugaan itu setelah kebocoran.
Yang lain-lain semua pelanggaran-pelanggaran itu ada tertulis tadi saya lihat di layar.
Karena itulah maksud saya, ini dinonton oleh jutaan orang di republik ini.
Kalau itu terjadi pada saya, mungkin sama Profesor Denny.
Atau mungkin itu tahu atau yang lain.
Tentu kita juga akan merasa.
Poinnya tadi apa maksudnya Presiden Jokowi mengikuti aturan?
Kalau kita percaya bahwa KPK itu adalah institusi negara yang sifatnya independen.
Ketua KPK itu diatur dengan undang-undang.
Ada aturan internalnya.
Kenapa kita tidak berikan kepercayaan kepada mereka untuk mengurus lembaga ini?
Yang kedua, saya setuju dengan.
saya setuju dengan itu
Setuju dengan Profesor Pianku ini, sahabatku.
Dalam rangka menjaga institusi itu dan menjaga integritas, leadership, kemudian manajemen yang ada pada mereka.
Dewas adalah tempatnya.
Yang tadi disebutkan oleh Pak Profesor itu kita tidak ikuti itu.
Kita tidak tahu apa dialognya.
Kalau CNN bisa mengundang kemudian Pak Tumpal kemudian mengomentari.
Kita sudah mengundang.
Saya harus disclaimer ya.
Kita sudah mengundang pimpinan Dewas.
Dewan Pengawas KPK sudah kita.
Nana dengar, Nana dengar.
Tidak ada yang merespon.
Bukan itu masalahnya.
Tetapi sekarang ini semua itu diungkapkan oleh Profesor Denny dan tidak ada orang yang bisa mengklarifikasi itu.
Karena kami bertiga tidak ada, Nana tidak ada.
oke kami sudah memberikan
Sehingga tidak ada orang yang bisa menjelaskan apakah benar.
oke kami sudah memberikan kesempatan bagi mereka untuk mengklarifikasi
Klarifikasi.
Tunggu satu, tunggu satu.
Karena itulah maka saya bilang dengan senang hati di alam demokrasi siapa saja boleh berpendapat.
Makanya saya bilang, kalau cara ini dipakai oleh Profesor Denny dan Itoku pegang panpel.
lai lai bukan itoku
Itu kalau sama perempuan.
Oke, ini poinnya apa sih presiden ini maksudnya gimana?
tunggu tunggu tunggu
Durasi kita udah mau ini nih.
Jangan sama saya dikasih pendek durasinya.
Kasih panjang yang sama.
Karena itulah maka saya bilang dengan langkah kepada dewas saya setuju.
Kalau dengan cara Anda pegang pamflet, kemudian spanduk dan berteriak untuk mundur, kemudian di beberapa media kemudian digunakan kata pengkhianat.
Dan segala macam stereotip yang didekatkan kepada Pak Firly itu Anda zalim.
Anda tidak mendidik publik ini.
Anda sangat benci.
Dan saya mau bilang bahwa jangan Anda marah kalau ternyata ada publik yang menilai bahwa Anda balas dendam di pintu ini.
Jangan cari panggung di situ.
Jangan cari panggung.
Tunggu dulu, masih ada sedikit.
Saya masih ada waktu sedikit.
Makanya saya bilang dengan teman-teman bertemu dewas, kawan-kawan begitu, itu adalah langkah yang tepat.
Karena biarlah proses itu berjalan.
Tetapi dengan cara dan langkah-langkah yang dilakukan oleh semua teman-teman ini terkait dengan demonstrasi.
Dan itu di Makassar ada.
Terjadi di Bandung.
Saya baru pulang dari Batam.
Batam pun terjadi.
Cara inilah yang disebut dengan Anda telah melakukan penzaliman terhadap seorang yang namanya Firly.
Itu maksud.
Kita akan minta tanggapan dari Pak Saud.
Anda disebut mencari panggung begitu ya, balas dendam.
Apakah memang seperti itu?
Penzoliman juga Pak Saud nanti.
Jangan salah kalau ada yang menilai begitu, Nana.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
jangan kemarau marau tetap bersama kami di politikalshow
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Pak Saud.
Pak Saud, tadi sebelum break Anda dan juga teman-teman pimpinan yang lain dianggap balas dendam.
Kemudian mencari panggung.
Kemudian menzolimi Pak Firly Bahuri.
yang diduga dilaporkan dengan kata kata pak farad
Dilaporkan dengan sederet pelanggaran kode etik begitu.
Iya, sebenarnya kalau mau bicara prosesnya bagaimana itu terjadi.
Itu prosesnya sangat panjang.
Kan nggak mungkin ngumpulin orang 56 entitas itu begitu cepat ya.
Jadi itu diskusi yang akhirnya kita gimana.
Ya, walaupun kan kalimat yang disebutkan oleh ketua Dewas itu.
Bahwa ada persoalan krusial di DPR juga kata krusial.
Di undang undang itu ya.
Terus pada bagian lain beberapa kali saya bilang di media.
Saya nggak bisa berharap banyak di Dewas ini karena mereka bagian dari masalah.
Terus ditanya orang lagi, lo kok bagian dari masalah kok kamu ke sana?
Terus mau ke mana? Ke Jokowi langsung kan nggak mungkin kan?
Karena itu bidangnya dia.
Jadi yang saya bilang tadi itu tiga peraturan yang dibuat oleh mereka itu detail di situ.
Dan ini semua dilanggar gitu ya.
Kata sinergi aja udah nggak sinergi lah itu.
Belum lagi kalau kita bicara keadilan, belum lagi kalau kita bicara profesionalisme.
Profesional nggak sebagai itu? Belum lagi kita bicara kepemimpinan.
Ada anak buahnya digituin itu profesional nggak gitu.
Jadi maksud saya kalau dibilang itu mencari panggung itu biarin.
Publik itu biasa begitu, itu jangan dilarang.
Publik itu harus menilai Saud itu bodoh, udah Batak, kampungan tuh biarin aja nggak apa-apa.
Itu bagian dari dinamika, itu bagian dari demokrasi.
Yang nggak boleh adalah nimpukin muka gua gitu.
Nanti gue balasin sama batu yang lebih gede, bisa juga gitu kan.
Kalau emosi kan gitu.
Tapi maksud saya ini adalah ini dinamika yang menurut saya itu biasa.
Dan saya pikir yang paling baik adalah.
Kalau di hukum itu ada due process of law, ini ada due process of ethic.
Nah, itu kita ke sana itu due process of ethicnya.
Oke, Bang Ali kan sebetulnya tadi kalau misalnya presiden punya political will ya.
Karena kan Dewas ini betul-betul di bawahnya Presiden Jokowi.
Jadi kalau misalnya presiden melihat bahwa hubungan antara KPK dengan Polri sedang tidak baik-baik saja.
Tidak ada sinergi tadi yang disampaikan oleh Pak Saud. Kan presiden bisa turun tangan.
Kalau tadi seperti Lai Saud menyebutkan tentang tidak sinergi.
Kemudian tidak profesional dan lain-lain.
Ini kan orang luar yang nilai kan.
Kalau kita percaya bahwa KPK itu adalah lembaga independen, beliau pernah menjadi wakil ketua KPK.
Saya mau bilang juga jangan tarik-tarik juga presiden ke situ, jangan tarik-tarik.
Biarlah kita lihat KPK ini sebagai lembaga yang
Dewas di bawahnya presiden langsung.
Mau dibawa di atas kiri kanan, kita udah percaya bahwa dewas dan para komisioner di sana itu.
Diatur dalam undang-undang secara independen.
Mereka punya integritas.
Mereka punya nilai-nilai yang tidak bisa.
Orang menjadi pimpinan KPK itu tidak gampang.
Beliau tahu itu kan cerita itu.
Karena itulah setelah ada di luar beliau dan lain-lain.
Ini sahabatku wakil menteri juga kan.
Tentu kita sudah tahu, kita tidak pernah ada di KPK.
Tapi kita lihat institusi KPK itu sejak ada sampai hari ini.
Semua orang punya rasa percaya kepada KPK.
Karena itulah maka seperti di tempat tempat yang lain juga.
Mereka selalu bilang bahwa kami masih cinta.
Hei, bukan kau saja yang cinta KPK.
KPK itu.
Semua rakyat Indonesia merasakan memiliki KPK.
Tapi kan dengan peristiwa yang terjadi sekarang ini.
Menurunkan kepercayaan publik terhadap KPK.
apakah itu tidak menjadi korban dari pemerintah
Kalau begini cara kita memberitakan tentang KPK.
Orang belum diadili, orang belum dibikin apa-apa.
Kalian sudah bilang dia pengkhianat.
Tentang KPK itu tidak becus, KPK itu tidak profesional.
Kira-kira orang menilai apa?
Siapa bisa lawan media sosial?
Jadi kalian telah menzalimi orang.
Bang Ali, tapi berarti pemerintah melihat bahwa hubungan antara KPK dengan Polri.
baik saja ya tidak ada yang memanah ya
Ini institusi negara.
Nana, KPK dan kepolisian itu institusi negara.
Dari mana bisa tahu dia tidak ada masalah di sana?
Tidak baik-baik saja.
Kan Nana saja yang pakai istilah itu.
Kita tanya ini ke
mereka baik baik saja
Oke, mereka baik-baik saja ya.
Saya mau ke Pak Beni.
Pak Beni, ini beberapa penyidik dan juga penyelidik Polri.
Sampai mengancam ingin minta dikembalikan ke institusi asalnya.
Kalau tidak ada penjelasan dari pimpinan KPK.
Bahkan mereka ketika dipanggil oleh pimpinan KPK.
Sampai walk out.
Karena ada jiwa korsa di situ.
Apakah kemudian ini akan tambah memperuncing hubungan?
Antara KPK dan juga Polri, sampai ada ancaman seperti itu.
Ya, kami melihat di sini ketika Pak Firly ingin berdialog.
Dengan para penyidik ini.
Kemudian kalau kita lihat dari rekamannya ya.
Dengan rekamannya, para penyidik ini kemudian bereaksi.
Artinya apa yang
Diharapkan penjelasan itu tidak didapatkan.
Nah, menurut kami ini perlu nanti hasil dari Dewaslah yang independen ya.
Kalau dari Pak Firly mau dianggap subjektif.
Nah, ketika sudah diperiksa, diuji di Dewas.
Itulah hasil final yang bisa nanti disampaikan ke penyidik.
Tapi dengan keinginan mereka, dengan jiwa korsanya yang tinggi.
Mengancam ingin dikembalikan ke Polri.
Ini tidak membuat hubungan kedua institusi ini akan.
Memburuk ya, Pak Beni?
Kami melihat bahwa.
Polri dan KPK ini kerjasama sudah ada landasannya.
Sudah ada MOU-nya.
Ini pasti terus berlanjut karena saling membutuhkan.
Saling membutuhkan ya.
Satu, komitmennya sama untuk menegakkan hukum.

oke kedua kpk ketika turun ke lapangan ini
Ketika turun ke lapangan.

kedua kpk ketika turun ke lapangan ini
kedua kpk ketika turun ke lapangan ini
Ketika penangkapan, pemeriksaan.
ketika penangkapan pemeriksaan
Sementara dan sebagainya.
Jadi ada saling ketergantungan di sini.
Jadi tidak mungkin kemudian nanti mau jalan sendiri-sendiri.
Oke, ada saling ketergantungan, Pak Saud.
Kalau Anda lihat apakah kemudian saling ketergantungannya ini

Memburuk karena ada motif politis.
Ini Anda melihat nggak sih ada motif politis dari pencopotannya Pak

Kayaknya sulit deh memisahkan itu.
Kalau Anda mau masuk ke detail-detailnya ya.
Kan tentunya kita bicara paling enak itu kalau kita bicara dari timeline.
Dari timeline itu akan kelihatan aksi reaksinya kayak apa dinamika di situ.
Terus kemudian kalau kita menganalisis lagi kembali lagi.
Kenapa Endar ini sebenarnya dia dikembalikan besok dia kerja itu selesai.
Selesai, nggak ada masalah.
Tadi kan kita udah bicara pemberantasan korupsi.
Yang sekarang indeks persepsinya sangat memalukan begitu gitu ya.
Dari 40 turun 34 gitu.
Terus itu kan nanti orang akan melihat.
Saya berkali-kali berulang mengatakan.
Ketika tahun 2012 seluruh badan anti korupsi sedunia kumpul di Jakarta.
Mengeluarkan komitmen Jakarta.
Dua intinya. Pertama, nggak boleh mecat ketua KPK sembarangan.
Tapi juga tidak boleh ada ketua KPK yang abuse. Itu.
Di situ. Ketiga, melindungi pekerja.
Sekarang dunia internasional ngelihat.
Eh, itu komitmen Jakarta kan di tempat lo.
Kok lu pulangin orang sembarangan?
Nggak jelas juntrungannya gitu.
Jadi maksud saya kita datang juga ke sana itu bukan tanpa naskah akademik.
Tanpa persetujuan apa namanya.
Jadi Anda melihat ada motif politis nggak dari pemulangan?
Sangat naif kalau kita bilang tidak ada motif politis.
Oke, Bang Denny, Anda melihat itu juga?
sebelum itu ya
Saya perlu.
jadi banyak banget
sebelum itu ya
saya perlu tambahin dulu nih
Tentu Pak Tumpak tidak di sini.
Tapi yang apa yang saya sampaikan tadi saya pertanggungjawabkan.
Pak Saud juga di sana.
Ada dialog yang seperti itu.
Saya insya Allah tidak menyampaikan sesuatu yang keluar dari dialog kami.
Meskipun rincian di detailnya tentu tidak bisa disampaikan dalam waktu yang singkat ya.
Bahwa memang ada persoalan dengan Undang-Undang 19 terkait dengan kewenangan Dewas.
Terkait dengan pertanyaan itu.
Banyak dialog yang terjadi di ruang publik.
Bahwa politik hukum kita sekarang ini tidak lagi meletakkan KPK sebagai lembaga yang independen.
Keluar dari kepentingan-kepentingan politik.
Satu, tadi saya sudah katakan.
Dia bergeser dari independent agency.
Lembaga yang independen.
Menjadi executive agency.
Dan itu pun dikuatkan dalam putusan MK.
MK yang dulu.
Menjadi benteng pertahanan KPK.
Karena undang-undang KPK sejak dulu diuji tidak pernah diruntuhkan.
Sekarang menegaskan itu.
Memang pemberantasan korupsi kita sekarang bergeser.
Itu sebabnya kami.
Yang dulu hadir ke KPK.
Itu boleh dikatakan.
Menjadi benteng dari KPK terhadap serangan-serangan.
Sekarang terpaksa datang dalam posisi yang berbeda.
Bahwa KPK adalah bagian dari masalah.
Jadi, kenapa demikian?
Karena terus terang.
Dialog-dialog saya dengan beberapa pimpinan negeri ini.
Itu memotret bahwa.
Hukum sudah menjadi bagian dari instrumen pemenangan pemilu 2024.
Oke, jadi motif politiknya kental begitu sekarang.
Ini kita bisa diskusi.
Tapi saya menjawab pertanyaan Nana dulu, Bang. Boleh.
Boleh saya teruskan ya?
Bahwa ada kasus-kasus di KPK.
Yang itu adalah bagian dari strategi pemenangan pemilu 2024.
Dan boleh dibantah.
Tapi itu menjadi rahasia publik.
Ketua yang ini kasusnya ABC.
Tokoh yang itu kasusnya ABC.
Sehingga kemudian hukum.
Itu menjadi daya tawar bargaining.
Untuk Anda berposisi di mana.
Berkoalisi di mana?
Tapi seandainya kita bisa bicara dengan terbuka. Itu sudah
Ini ya, sudah menjadi rahasia umum ya.
Di belakang layar.
Terakhir dari saya, Nak.
Kalau tadi kita bicara komunikasi.
Itu kan karena satu kasus nih.
Boleh dikatakan Endar.
Ini bukan kasusnya kami datang.
Kalau bapak-bapak membaca laporan kami.
Itu bukan itu fokusnya.
Kami menyebut dari tadi tuh.
Dari gubernur sampai yang terakhir.
Jadi kalau fokus kita hanya pada kasus Brigjen Endar.
Saya datang hari Jumat, Bang.
Itu dapat undangan untuk aksi hari Senin.
Begitu saya lihat siapa yang hadir.
Kenapa kita harus turun lagi nih?
Umur-umur kita begini.
Oke, jadi pencopotan Brigjen Dera itu puncak gunung es ya? Jadi ini bukan persoalan.
Ini adalah enough is enough. Oke.
Cukup. Sehingga kami datang untuk.
Jangan menjadi bagian dari pertarungan politik.
Oke, KPK jangan jadi bagian dari pertarungan politik.
Bang Ali sebentar.
Saya tidak fokus.
Saya tidak mengarahkan fokusnya kepada pembahasan Endar saja.
Tetapi termasuk di dalamnya.
Tadi mengenai kebocoran dokumen.
Kalau soal Endar juga.
Saya melihat dan KPK itu membuat rilis resmi.
Lima orang taken.
Karena habis periodenya di KPK.
Itu juga ada dari Bank Indonesia.
Ada dari PPATK.
Dia ada masa tertentu yang diatur lewat keputusan.
Surat keputusan kepala staf.
Pada waktunya mereka dikembalikan dan lain-lain.
Kami mengerti itu semua, itu cerita.
Tapi kenapa bisa ada di ruang publik?
Bahwa pemecatan sepihak.
Kenapa ada di ruang publik dikembalikan dengan
Itu di mana? Di mana ditemukan kalimat-kalimat?
Jadi Anda ingin mengatakan bahwa Kapolri salah begitu?
mau mengirim surat perpanjangan
Nggak usah lagi bawa ke sana.
Di mana ditemukan kalimat bahwa Brigadir Jenderal Endar ini
Dipecat secara sepihak.
Kemudian dipulangkan dan segala macam.
Padahal 5 orang komisioner KPK itu menandatangani.
Dan dia telah habis masa waktunya.
Ada di KPK.
Nah, kalimat-kalimat inilah yang menjadi framing di mana-mana.
Sehingga menyudutkan sosok yang namanya Firly itu.
Orang yang otoriter.
Tadi lain menyebutkan dia tidak profesional.
Tidak sinergis dan macam-macam.
Itulah yang saya protes.
Itulah yang saya katakan kepada sahabat-sahabatku senior.
Oke, tapi tadi kan sudah dikatakan oleh Pak Saud, sulit memisahkan motif.
Justru membenarkan yang tidak benar.
Iya, kalau dia orang datang kemudian bilang pecat, berhenti.
Tidak punya integritas, orang tidak bertanggung jawab.
Nanti Dewas Kenapa kita menghukum orang seperti
Biarkan dewas yang memutuskan.
Minta dia menguji. Kalau itu Dewas diserahkan kepada Dewas.
Kenapa kita nggak bisa sabar biar dulu proses itu berjalan di Dewas?
Tapi kita sudah memberikan penilaian macam-macam. Saya mau ke
Apa perasaan istrinya? Apa perasaan anaknya?
Ini semuanya orang banyak dikritik.
Oke, saya mau ke Prof Muradi.
Prof Muradi, Anda melihat apakah kemudian konflik antara KPK dengan Polri ini
Terseret dalam motif politis ya.
Masuk gak sih ke dalam situ?
Ada dan memang saya kan simpel begini.
Tadi yang soal apa?
Jiwa korsa segala macam.
Nggak ada ceritanya apa.
Kalau kemudian walaupun dia sudah pensiun ya.
Itu kemudian menolak perintah apa nggak respect.
Senior, nggak ada ceritanya.
Jadi kalaupun kemudian tiba-tiba disebut jiwa korsa, pertanyaan saya simpel saja.
Memang ini bagian dari Endar, simple. Oke.
Bukan sebagai bagian dari institusi, itu poin pertama.
Jadi saya ingin lulusan itu dulu.
Kalaupun misalnya ini dianggap menguntungkan, katakan.
Mohon maaf Bang Abalin ya.
Menguntungkan rejim sekarang.
Saya justru sebaliknya melihatnya.
Dengan misalnya, mohon maaf sekali lagi.
Kapolda Metro itu diambil dari KPK.
Diambil bukan dari misalnya apa.
Tour of duty dari Jawa Tengah dulu atau Jawa Timur.
Atau misalnya apa Jabar naik ke Metro.
Atau misalnya dari Sumatera Utara naik ke Metro.
Artinya buat saya justru sebaliknya ini.
Saya justru merasa bahwa ini ada skema yang berbeda.
Dari skema yang sebelum-sebelumnya.
Apa skemanya apa nih?
Ya skema kalau dulu ngelihat KPK itu kan.
Hari ini abang-abang ini kan mengkritisi KPK.
Tadi mungkin adalah mantan Polri.
Ada Mas itu ada Firly dan sebagainya.
Kenapa masih Polri? Masih.
Sudah pensiun. Oke.
Nah, itu yang kedua.
Kalaupun lihat dari 2024.
Saya kira Pak Jokowi.
Apa legacy yang mau beliau bangun?
Menjaga tadi supaya kemudian lembaga-lembaganya hidup rukun.
Dan membangun proses demokrasi yang lebih baik.
Saya sih nggak melihat bahwa ada motif yang kemudian memaksakan.
Orang untuk misalnya didorong supaya jadi untuk Pilpres 2024.
Karena yang lain sebagainya.
Jadi kalaupun ada motif, ada motif.
Tapi justru saya sebaliknya motif itu.
Bukan menguntungkan pemerintah.
Justru ada motif yang lain.
Kemudian menguntungkan yang.
Menguntungkan siapa ini?
Konflik antara ataupun hubungan yang tidak harmonis antara KPK.
Ini Mbak.
Pak Sigit dengan Pak Firly dari mana sih?
Sama-sama jadi polisi kok.
Kalau mereka kemudian bertengkar.
Nggak begini ceritanya.
Kita pernah misalnya.
Zaman dulu, zaman Pak Tito.
Dulu dengan Pak BG.
Selesai kemudian mereka ketemu, selesai.
Dulu misalnya jauh sebelum itu juga terjadi.
Tapi buat saya.
Proses ini kemudian orang ini.
Seolah olah kan berbeda sebenarnya.
Tapi buat saya.
Satu kuncinya tadi.
Kalaupun mereka bisa ketemu, selesai itu.
Jadi apa yang diasumsikan Bang Denny,
Bang Saud itu kemudian selesai.
Supaya kemudian posisinya sama-sama.
Bahwa kemudian misalnya.
KPK sekarang posisinya turun di bawah.
Tapi kan Pak survei.
Tetap mengatakan beliau ada di atas.
KPK tetap ada di atas.
Dibanding KPK dengan polisi maupun dengan kejaksaan.
Prof Muradi mengatakan bahwa sebetulnya bisa selesai.
kalau misalnya ada proses komunikasi
Tapi tampaknya tidak semudah itu.
Mudah, saya yakin mudah.
Hari ini saya berani jamin.
Pak Kapolri ketemu sama Pak Firly.
Karena gini Bang, sebentar.
Karena saya ingat sekali waktu Pak Tito.
Rame dengan Pak BG ya.
Mas ketemu sama Pak BG.
Mereka ketemu besoknya tuntas kok. Oke.
Karena di antara mereka.
Jiwa Korea jauh lebih kuat.
Mereka 20 30 tahun begitu.
Ya, ada masalah komunikasi bisa jadi.
Kalau kita bicara kasus ini.
Bukan hanya masalah Endar.
Betul, tapi poinnya.
Makanya saya ingin luruskan.
Endar hanya menjadi puncak gunung es.
Dari sederet dugaan pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan oleh Firly Bahuri.
Ini bukan hanya persoalan Endar.
Kalau Endar ini menjadi sangat personal.
Ini jauh dari itu.
Saya menulis buku judulnya.
Jangan bunuh KPK.
Ya, saya udah baca itu, Bang.
Kalau sekarang, kenapa kami seperti ini?
Karena kami kemudian dihadapkan pada.
Posisi yang dilematis.
Ini KPK-nya seperti ini.
Mestinya jangan-jangan dibunuh saja.
Dia tidak lagi menjadi bagian pemberantas korupsi.
Dia bagian dari masalah itu.
Kalau kita hanya pada Endar.
Mungkin persoalannya pada Bisa.
Duduk bersama kemudian diselesaikan.
tapi ini persoalannya lebih jauh dari itu
Ada pelanggaran aturan.
Yang tidak bisa diselesaikan dengan hanya duduk saja.
Artinya maksud saya. Ini.
Persoalan institusional independensi.
Persoalan KPK yang sudah diarahkan.
Ini tanpa bermaksud lain-lain.
Tapi kalau bicara.
Tidak ada agenda untuk mengarahkan.
Dengan segala hormat.
Saya tidak percaya. Saya.
Menurut saya ada.
Presiden Jokowi bisa bilang nggak ada.
Jadi Presiden Jokowi juga nggak jujur lah mengatakan itu. Jadi gini.
Belum break saya.
Saya ingin tegaskan bahwa.
Pintu masuk untuk kemudian.
Bang Denny sama Bang Saud sampaikan adalah.
Kapolri ketemu dengan ketua KPK.
Kalau ini selesai.
Itu kalau hanya Endar, Bang.
Ya betul, artinya maksud saya.
Kan problemnya kan di undang-undang.
Kita bicara soal endarnya.
Makanya Endar tuh beresin satu ini.
Supaya kemudian pintu masuk untuk.
Itu tidak terlalu.
Kalau persoalannya Endar kami nggak ikut.
Nggak ikut aksi.
Bukan di situ isunya. Tapi judulnya itu gaduh pemecatan.
Ini kan menjadi gunung es.
Ini adalah gunung es.
Ini adalah gunung es.
Bicara tentang status KPK.
Kita masih bisa diskusi.
Di saat hubungan.
Dua institusi ini memanas. Oke.
Saya harus jeda terlebih dahulu.
Saya ingin kasih kesempatan.
Ke teman-teman mahasiswa.
Bagaimana melihat hubungan yang tidak baik baik saja ini?
Antara KPK dan juga Polri.
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Kita akan langsung bergabung.
Dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Udayana Bali.
Selamat malam teman-teman.
Sudah ada perwakilan dari teman-teman dari BEM Udayana.
Ada Padma Negara dan juga Dimas Tio.
Baik, selamat malam.
Nah, terima kasih buat Mbak Rifana.
Dan selamat malam senior semuanya.
Perkenalkan, saya Permanegara.
Selaku Ketua BEM dari Udayana.
Mungkin di sini yang pertama ingin menyampaikan pandangan saya.
Secara pribadi ya, dan teman lembaga juga.
Jadi yang pertama.
Langsung rasa bela sungkawa di sini.
Belasungkawa atas matinya.
Marwah dan independensi KPK di sini. Nah,
Mulai dari adanya revisi UU KPK.
Kalian lihat ada yang hari ini.
Romantisme antara eksekutif dan legislatif.
Itu kan sangat menyedihkan ya, Mak ya.
Dan memang kita menambah sekarang adanya. Presiden.
Lembaga yang memang seharusnya terkhusus.
Memiliki tupoksi mengenai.
Korupsi yang diberantas.
Tapi pernyataannya sekarang.
Ya kita masih kerasa ini.
Dengan agama lain.
Bahkan sampai di sini adanya.
Tidak optimalnya KPK.
Dalam melakukan tugasnya.
Kejaksaan rasanya lebih progresif.
Daripada KPK di sini.
Nah, apakah KPK
Di daerah apakah
Pada nominal yang kecil.
Dan di sini saya juga melihat bahwasanya.
Itu adalah abuse of power.
Akan merupakan pelanggaran.
Pasal 30 PEM KPK.
di mekin dua ribu dua puluh dua
di sini saya melihat juga bahwasannya
Malah Pak Firly sendiri.
Yang melakukan beberapa.
Tindakan yang mungkin diduga.
Korupsi ataupun bahkan.
Bertemu dengan tersangka gitu.
NMB waktu ini.
Di sini kan jangan sampai.
KPK ini menjadi alat.
Dan pastikan juga.
KPK ini tidak menjadi

Dari Brena pun cukup.
Karena kan memang di sini.
Terhabislah korupsi di Indonesia.
Sedih rasanya seperti itu, Mbak.
maksudnya kami sebagai masyarakat
Ya kami temukan.
Adanya KPK seperti sekarang ini.
Kami malah tidak percaya.
Kami pun mempertanyakan.
Tapi kan punya netralitasnya.
Dan memang saya tadi.
Sepakat dengan Pak Ngabalin.
Kita harus mengedepankan.
Asas praduga tak bersalah di sini.
Tapi saya ingin bertanya di sini.
Peran Dewas dalam saat ini.
Apakah hanya menjadi simbolis jabatan?
Apakah Pak Terni tegas?
Siapa yang kita bisa percaya hari ini?
Apakah bisa memastikan?
Pembawa Dewa Sunetra.
Dan sekali lagi.
mungkin banyak kalian berkata
saya ingin menyampaikan
Bahwasanya kami pun dari Dana.
Mendukung untuk adanya.
Kawasan aset di sini.
Dan sekali lagi,
Kita sekarang bisa
Dengan siapa, Mbak?
Itu sih dari saya pribadi. Terima kasih. Malam.
Ya.
Bahwa jangan sampai.
Melakukan abuse of power.
Dan juga jangan sampai.
Menjadi alat politik penguasa.
Tadi sempat dikatakan ya.
Bang Ali bisa menjawab.
Dan bagaimana Dewas.
Saya nggak begitu jelas tadi.
Yang soal dewasnya ya.
Dewas bisa berlaku.
Ataupun memberikan sanksi.
Mungkin suaranya agak lebih keras.
Tidak begitu terdengar.
Oke, terima kasih. Oke.
Terima kasih Mbak Nana.
Menko analisis pergerakan.
Saya ingat betul ya.
Tumpah ruah di jalan.
dua lima juta orang
dan memiliki dua isu
Kedua, kita menolak.
Revisi Undang-Undang KPK.
Saya sepakat bahwa.
Hari ini adalah.
Saya berpendapat bahwa.
Tidak fair saja.
Tadi Pak Ngabalin.
Kemudian kita berdemonstrasi?
Kita membawa poster.
Dianggap sebagai sebuah penzoliman terhadap personal pimpinan KPK.
Saya kira itu tidak fair begitu karena sudah dari lama kita mempermasalahkan soal itu begitu.
Oke, kalau kemudian hari ini kita memakai pijakan revisi Undang-Undang KPK.
Misalkan Undang-Undang 19 tahun 2019.
Di pasal 3 misalkan disebutkan bahwa kemudian KPK hari ini berada di bawah kekuasaan rumpun eksekutif.
Artinya apa? Politik hukum dari undang-undang ini adalah presiden sebagai pemimpin orkestrasi.
Dalam pemberantasan kasus korupsi.
Nah, yang ingin saya tanyakan adalah apa sebenarnya langkah konkret dari Presiden?
Sebagai pemimpin orkestrasi pemberantasan korupsi hari ini begitu.
Dalam konteks ini bahkan untuk mendudukkan dua institusi yang langsung di bawahnya.
Yaitu KPK dan Polri saja itu tidak bisa begitu untuk menyelesaikan masalah.
Mungkin itu, Mbak Nana.
Pertanyaannya bagus sekali nih ya teman-teman dari Udayana.
Ini Bang Ali harus jawab bagaimana langkah presiden mengorkestrasi pemberantasan korupsi.
Mendudukkan dua institusi ini bagus sekali teman-teman dari Udayana.
Kalau mahasiswa Udayana yang berdiri pegang pamflet kemudian pegang spanduk.
Saya ahlan wa sahlan, matur suksume.
Bedanya apa mahasiswa dengan masyarakat sipil?
Kalau Laiku yang mantan wakil ketua KPK, Abraham Samad, Bawedan, siapa?
Baswedan, wakil menteri periode kemarin dan lain-lain.
Menurut saya itu dia menjadi pintu masuk sehingga orang ngebully habis itu Firly.
Yang sekarang menjadi ketua KPK.
Bedanya apa mahasiswa dengan masyarakat sipil?
Ya kalau dia mahasiswa is okay.
Kita pernah mahasiswa keluar masuk penjara demonstrasi.
Jadi hanya mahasiswa yang boleh berdemo menggunakan pamflet.
Dia tempat itu diberikan untuk mereka.
Tapi kalau menurut saya kan beliau-beliau ini tahu.
Bagaimana mekanisme kerja di dalam.
Ada peraturan internalnya, ada undang-undangnya.
Ada tata cara mereka dalam menyampaikan pesan.
Jangan abang-abang kecewa dan tersinggung, tapi sudah dijawab kan sama lain.
Kalau ada juga yang menilai bahwa ini adalah pintu masuk untuk balas dendam.
Kemudian penuh kebencian dan lain-lain.
Sebagainya gitu. Bagaimana langkah presiden sebagai orkestrator pemberantasan korupsi?
Mendudukan dua institusi ini, KPK dan juga Polri.
Jangan lagi menjadi presiden menjadi.
Memainkan orkestrasi ini.
Karena ini lembaga yang sudah diatur oleh undang-undang.
Coba lihat dalam sifat dan kedudukannya.
Ini lembaga independen, Pak.
Diberikan kewenangan untuk.
Pikiran yang.
Dewas di bawahnya presiden.
Awal dari sebuah perbincangan dalam Undang-Undang
Sampai dengan keputusan.
Lembaga ini harus dikuatkan karena lembaga ini berhadapan dengan korupsi.
Yang kita semua punya pikiran adalah.
Ini adalah tindakan extraordinary crime.
Jadi biarlah lembaga ini dia bekerja dengan independensinya polisi dan. Dulu pada saat
Kasus buaya Presiden SBY turun tangan loh.
Yaitu Presiden SBY.
Ini saya punya Presiden Jokowi.
Jangan bawa-bawa SBY di sini.
Oke, saya mau ke Pak Saud dulu.
Ya silakan Pak Denny dulu deh.
Mas Saud boleh.
oke silahkan pak denny dulu
Biar kerasa pimpongnya.
Itulah saya bilang begini. Saya sudah mengerti. Oke, sebentar, sebentar.
oke sebentar sebentar pak asaud
Jangan.
Jangan ulangi lagi ini kalimat karena.
Semua kita sadar dan percaya bahwa KPK itu adalah lembaga independen.
Tapi rumpun eksekutif.
Adakah satu lembaga di republik ini yang tidak boleh ada dalam tangan negara?
Sebutlah seperti Undang-Undang Bank Indonesia.
Baik, baik, kita bicara tata negara, Bang.
Kita hadapi Profesor Tata Negara nih.
Sebentar Bang Ali.
waktu kita enggak banyak nih
saya harus kasih kesempatan yang lain
Undangnya dan MK dengan jelas meletakkan KPK sekarang di bawah rumpun eksekutif.
Teman-teman mahasiswa benar.
Katakan itu pada presiden.
Sebentar, Bang.
Saya tidak membantah itu.
Meletakkan itu pada presiden.
Jadi jangan kemudian undang-undangnya sudah diletakkan oleh presiden loh.
Dan koalisi besar di DPR loh.
Itu pemimpin koalisi itu secara tata negara adalah presiden.
Maka pada saat abang mengatakan jangan bawa-bawa presiden, keliru.
Ini rumput eksekutif.
Dalam hal penyelesaian perkara-perkara yang sedang berjalan.
Sebentar Bang Ali, sebentar Bang Ali.
Sebentar, Bang Ali. Siapa yang bicara? Oke. Nah.
Bang, dengan jelas sekarang itu dia di bawah rumpun eksekutif.
Nana menyerahkan saya bicara loh.
Dengan jelas kalau kita tarik dari garis demarkasi secara tata negara.
Sebelum Undang-Undang 19 dan sesudah Undang-Undang 19.
Sebelumnya itu KPK adalah lembaga independen yang bisa dikatakan.
Sekarang karena dia di bawah rumpun eksekutif, maka dia rentan dengan titipan-titipan politik.
Presiden Jokowi bisa mengatakan.
Kalau dari
Awal Profesor Denny bilang rentan, kita tidak membantah itu.
Tapi ketika Profesor Denny menyebutkan bahwa KPK dengan kerja-kerja untuk juga menyangkut bagian daripada kerja-kerja politik.
Itu tidak bagus di ruang publik dalam memberikan pendidikan terhadap status KPK.
Mengatakan tidak, beliau bagian dari.
Silakan publik menilai.
Apakah presiden
Jawab Jokowi. Kita sekarang,
Masuk kepada Pilpres 2024 atau tidak.
Urusannya dengan Jokowi di 2024 dengan KPK.
Biar publik yang nilai.
KPK ini sekarang.
Gini Nana, Nana, sebentar.
Saya bilang.
KPK sekarang itu bedanya dengan dulu.
KPK sekarang menjadi senjata instrumen dalam politik dan termasuk dalam.
Inilah yang saya mau bilang.
Saya mau bilang tidak bagus kalau dia sebagai seorang profesor tata negara.
Saya baca politik hukum, Mbak.
Ini politik hukum tata negara.
Tapi saya tidak mau cara itu dipakai.
Hukum sekarang bagian dari instrumen pemenangan pemilu.
Kita waktunya sudah habis.
Saya kasih kesempatan ya ke yang lain.
Pak Muradi, kira-kira dalam kondisi
Yang sedang tidak baik-baik saja ini.
Pertanyaan tadi teman-teman mahasiswa.
Apakah perlu Presiden Jokowi turun tangan mendudukan dua institusi ini?
Karena dulu presiden sebelumnya pernah.
Jangan semua ke presiden lah.
Ketemu dulu antara Pak Firly dengan Pak Sigit.
Bawa presiden melulu.
Jadi jangan sampai nanti semua muaranya ke beliau.
Karena apa? Karena sebenarnya itu bisa dikomunikasikan.
Sampai sejauh ini.
jadi tidak perlu ya presiden sebelumnya
Sejauh ini saya beberapa kali hampir 6 tahun ya saya di penasihat ahli Kapolri.
Itu kan kemudian saran saran untuk kemudian melakukan tindakan yang sifatnya informal approach.
Itu kemudian jauh lebih efektif ketimbang formal approach.
Itu tidak hanya sekedar surat, tapi juga kemudian misalnya.
Jadi informal approach belum pernah dilakukan ya?
Saya sih merasa kalau dari gestur mereka berdua belum.
Oke, jadi mereka harus perlu bertemu ngopi untuk duduk bareng.
Hanya berdua selesai.
Segitu, segitu aja menurut Anda ya, semudah itu ya?
Jadi kalau ke depannya ada pencopotan ataupun pemberhentian tinggal duduk bareng aja ya?
ya jangan kesana dulu
meskipun pelanggaran aturan dilakukan
Kalau udah ada masalah, sekarang kan karena udah ada masalah besar, masalah muncul.
Ya, tetap diobrolin.
tapi kalau jauh ini
Sebelum itu ya diobrolin dulu.
Saya kira clear kok di situ.
Ini bagaimana kemudian kalau hubungannya terus menerus seperti ini, Pak Beni?
Apakah kemudian berpotensi seperti cicak versus buaya?
Atau memang semudah itu tadi menurut Prof Muradi harus duduk bersama saja?
Ngopi terus kemudian ngobrol terus selesai masalahnya di situ.
Saya merujuk pada apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolri.
Bahwa ini sudah diadukan ke Dewas.
Dan PT UN.
Sudah gugat PT UN.
Tunggulah dua proses itu.
Selesai putusannya apa dilaksanakan sama-sama.
Kita hormati putusan itu.
Kalau sedang menunggu kemudian ada diskusi diskusi sambil.
informal komunikasi informal
Itu bisa dilakukan.
Gerakan tambahan maksudnya.
Dan saya yakin bisa selesai.
Bisa selesai ya mendudukan kedua orang ini.
Semudah itu berarti?
karena kan ini sebetulnya
Proses kan berjalan.
Oke, ini sedang berjalan.
Proses berjalan semangatnya sama.
Kalau kemudian ke depannya nanti ada.
Kejadian seperti ini.
Itu kan yang dikhawatirkan oleh teman-teman penyidik dan juga penyelidik Polri.
Kalau ke depannya ada presiden.
Ini menjadi presiden.
Kalau ke depannya terjadi seperti itu lagi.
Justru belajar dari kasus ini.
Depan perlu diantisipasi.
Hal hal yang nanti bisa terulangnya peristiwa ini.
Jadi kalau sudah ada keputusan dari Dewas dan juga PT UN.
Kemudian memenangkan Pak Endar?
Itu artinya pimpinan KPK juga harus legowo.
Mengembalikan lagi Pak Endar di posisinya?
Ya, nanti apakah ada proses.
Tes dan sebagainya.
Itu nanti Pak Saud yang tahu lah.
Karena saya nggak tahu itu proses.
karena waktu kita nggak banyak nih pak saud
Hanya satu menit saja terakhir ini.
Bagaimana kemudian memperbaiki sinergi antara KPK dan juga Polri?
Karena kan ini keduanya tidak bisa jalan sendiri-sendiri.
Ya, pertama kan memberantas korupsi itu sebenarnya itu nggak boleh berisik ya.
Dan presiden harus punya satu pandangan yang teoretiknya cukup kuat.
Makanya 2-3 hari ke belakang tuh Mahathir kan lagi pusing nih.
Dia berani loh bikin statement.
Sulit memang menghantam kleptokrasi di negara ini.
tapi kita akan lakukan
Ya, dia sulit memberantas kleptokrasi.
Oh, seorang Perdana Menteri keluarkan kata kleptokrasi.
Kita belum pernah dengar presiden kita bicara yang
Karena itu presidennya Bang Ali, beda.
Ini warga negara Republik Indonesia loh. Korupsi itu Anda harus detail. Warga negara Republik Indonesia.
Memberantas korupsi itu harus detail.
Anda harus menguasai konsepnya, baru Anda bisa masuk.
Jadi kalau kemarin itu menguasai konsepnya.
Itu Undang-Undang 19 ini nggak akan pernah turun.
Makanya kita berharap waktu itu Jokowi kan mengeluarkan perpu kan.
Hari ini saya masih berharap.
Saya dihantam sama DPR.
Oh, nggak ada daruratnya ini Perpu.
Eh, ini darurat negeri ini.
Tapi bagaimana kemudian.
Karena kan perpunya tidak turun.
jadi maksud saya gini loh
untuk berbaiki sinetnya
Anda memberantas korupsi itu harus menguasai konsepnya secara kuat dan detail.
Makanya kalau di negara lain.
Anda nyogok $1 aja itu jadi urusannya Perdana Menterinya.
Jadi jangan dianggap apalagi 38 apa 438 triliun segala macam.
Kalau kita sepakat bahwa memang ini negara sudah memang masuk di dalam gonjang ganjing seperti ini.
Kemudian pedang-pedangnya itu dipegang oleh presiden.
Oke, jadi harus presiden yang turun tangan ya.
Sebagai orkestrator pemberantasan korupsi.
Seperti yang tadi disampaikan oleh teman-teman mahasiswa.
Tapi menurut bapak-bapak di sini.
Presiden tidak perlu turun tangan.
Jadi duduk bersama saja antara pimpinan KPK dengan pimpinan Polri.
Bahasa sederhananya kalau Pak Kapolri.
Kalau presiden bilang, itu balikin Endar.
Jadi kita tunggu nanti bagaimana langkah tegas dari Presiden Jokowi.
Apakah mau menengahi atau punya political will untuk menjadi orkestrator pemberantasan korupsi?
Mendudukan dua institusi ini.
Baik KPK dan juga Polri untuk bisa sama-sama sinergi dalam pemberantasan korupsi.
Karena nasib pemberantasan korupsi kita sedang di ujung tanduk.
Kalau menurut Pak Saud.
Oke, itu tadi perbincangan.
menurut bang hambali juga sebenarnya
oke menurut bang hambali juga itu tadi
tidak runtuh ini
Republik ini tidak runtuh.
Waktu kita sudah habis, Bapak-bapak.
Perbincangan kita sudah usai.
Semoga nanti di episode berikutnya.
Kita bisa lihat KPK dan juga Polri bisa sama-sama bersinergi.
Terima kasih sekali kepada bapak-bapak yang sudah di studio.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana.
Terima kasih sudah bergabung.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.